Suhu udara Kota Bandung yang terasa panas akhir-akhir ini membuat Nusaiba Adzila memutuskan memasang air conditioner atau penyejuk udara.
Hal itu dilakukan agar merasa nyaman saat bekerja di rumah.
Zila yang sering membuat proyek atau bahan ajar dari rumah sering kali dibuat gerah.
Walau ruang kerjanya berada di lantai 2 rumahnya, lulusan S2 Belanda ini merasakan perbedaan suhu udara Kota Bandung dulu dan sekarang.
Belakangan ini ngerasa ya Bandung itu makin lama makin panas.
Padahal saya tinggal di Bandung dari dulu.
Sekarang ini saya tinggal di rumah ini sudah merasa kurang nyaman karena makin lama makin panas, terasa gerah gitu di rumah.
Jadi belakangan ini saya memutuskan untuk membeli air conditioner untuk mendinginkan rumah saya.
Salah seorang pemilik toko barang-barang elektronik di Jalan Ahmad Yani mengungkapkan
Sejak 3 bulan terakhir, penjualan penyejuk udara naik signifikan.
Dalam sebulan, ia mengaku bisa menjual hingga 100 unit lebih penyejuk udara dari beragam merek.
Harga yang ditawarkan mulai dari 3 juta rupiah, sudah termasuk ekstra garansi pemasangan selama 6 bulan dan satu kali cuci gratis.
Penjualan penyejuk udara dengan kekuatan setengah PK sangat diminati konsumen.
Penjualannya hingga 60% sendiri.
Diri. Kalau penjualan AC rata-rata sih udah di atas 3 sampai 5 unit ya biasanya ya gitu perharinya.
Karena kan kita juga punya tim pemasangan dari kita sendiri gitu.
Kalau yang paling banyak itu dari setengah PK sampai dengan 1 PK.
Karena kan ukuran kamar di Indonesia rata-rata 3x3 sampai 3x5 yang di mana bisa di cover oleh setengah PK atau 1 PK.
Tak hanya pemilik toko elektronik, musim kemarau juga menjadi berkah.
Bagi penjual minuman dingin.
Iqbal, salah seorang penjual minuman dingin di Jalan Gatot Subroto mengaku sejak kemarau penjualannya meningkat tajam.
Sebelumnya dalam sehari ia mampu menjual 50 sampai 70 gelas, saat ini bisa menjual dua kali lipat.
Bahkan pernah sampai 300 hingga 350 gelas per hari.
Lumayan mencapai naik gitu.
Persen lah.
Sekarang bisa kejual berapa cup?
Kadang 100 lebih, kadang 200 gitu.
Sebelumnya mah paling 70-80 lah semuanya.
Ini kenapa nih bisa ada peningkatan kayak gini?
Soalnya kan panas gitu, jadi meren haus.
Harga yang terjangkau yakni mulai dari Rp6.000 hingga Rp10.000 dan menawarkan beragam varian rasa serta dinginnya es batu.
Untuk sekadar mengusir.
Harga menjadi alasan membeli.
Karena cuacanya agak panas.
Terus beli minuman dingin biar buat apa nih?
Ini teh apa?
Tarik tarik ya.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika kelas 1 Bandung menyebut dalam sepekan terakhir,
Suhu udara di Bandung mengalami peningkatan.
Dimulai dengan suhu 33,1 derajat Celcius pada 2 Oktober.
Hingga puncaknya pada 8 Oktober di angka 35,6 derajat Celcius.
Angka tersebut masuk kategori ekstrim, sebab angka tersebut lebih tinggi 3 derajat Celcius pada akhir September.
Yang berkisar di angka 30,3 derajat Celcius.
Zai Ul Haq, Kahfi Jati, Bandung, Jawa Barat.